Mendekat ke ahli ya Pak, ke tim kuasa hukum.
Waktunya supaya diperhatikan 20 menit untuk sudah keseluruhannya sehingga.
Para hakim konstitusi yang saya hormati.
Saudara-saudara penasihat hukum.
Baik dari pemohon, termohon, dan pihak terkait.
Yang sudah saya tulis dan sampaikan kepada majelis.
Cuma dalam kesempatan ini saya akan mencoba membaca lebih ringkas.
Yang dimintakan keterangan kepada saya oleh penasihat hukum adalah.
Tentang penetapan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai cawapres melanggar hukum dan konstitusi.
Saya mulai dengan pasal 75 Undang-Undang Pemilu.
Yang mengatur tentang peraturan dan keputusan KPU.
Untuk menyelenggarakan pemilihan umum.
Sebagaimana diatur dalam undang undang ini.
KPU membentuk peraturan KPU dan.
Ayat 2, peraturan KPU sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Merupakan pelaksanaan peraturan perundang undangan.
Ayat 4 dalam hal membentuk peraturan KPU yang berkaitan dengan.
KPU wajib berkonsultasi dengan DPR dan pemerintah.
Melalui rapat dengar pendapat.
Selanjutnya putusan Mahkamah Konstitusi nomor.
Telah merubah pasal 169 huruf Q.
Menjadi berusia paling rendah 40 tahun.
Atau pernah atau sedang menduduki jabatan.
Yang dipilih melalui pemilihan umum.
Termasuk pemilihan kepala daerah.
Selanjutnya, pasal 221 sampai 230 Undang-Undang Pemilu.
Mengatur tentang tata cara penentuan pengusulan.
Penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Selanjutnya di pasal 231 ayat 4 Undang Undang Pemilu.
Ketentuan lebih lanjut mengenai tata cara verifikasi.
Terhadap kelengkapan dan kebenaran dokumen persyaratan administratif.
Bakal pasangan calon diatur dalam peraturan KPU.
Pasal 18 ayat 1 Peraturan KPU nomor 19 tahun 2003.
Mengatur bahwa dokumen yang diverifikasi adalah.
KTP elektronik bakal pasangan calon.
Dan atau suami istri bakal pasangan calon.
Yang kedua, akta kelahiran WNI bakal pasangan calon.
Atau suami istri bakal pasangan calon.
Yang telah dilegalisasi oleh instansi yang berwenang dan seterusnya.
KPU telah menetapkan peraturan KPU nomor 19 tahun 2022.
Tentang pencalonan peserta pemilu presiden, wakil presiden.
Dan diundangkan dalam Berita Negara tanggal 13 Oktober.
Dengan poin yang paling catatan yang paling penting adalah.
Bahwa syarat calon berusia paling rendah 40 tahun.
Sesuai dengan undang undang pemilu.
Kalau kita baca dari kronologi tahapan pendaftaran paslon.
Dan kesesuaiannya dengan peraturan perundang undangan.
Kpu berwenang menerima pendaftaran.
Dan mengumumkan hasil verifikasi pendaftaran.
Menetapkan pasangan calon yang memenuhi syarat.
Dan melakukan pengundian nomor pasangan calon sesuai dengan ketentuan.
Tanggal 9 Oktober, peraturan KPU nomor 19 tahun 2003.
Syarat pencalonan berusia paling rendah 40 tahun.
Tanggal 16 Oktober putusan MK nomor 90.
Merubah pasal 169 ayat Q menjadi berusia paling rendah 40 tahun.
Atau pernah atau sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum.
Termasuk pemilihan kepala daerah.
Oktober pendaftaran calon presiden dan wakil presiden.
Oktober sampai 29 Oktober adalah verifikasi dokumen pendaftaran.
Masih menggunakan PKPU nomor 19 2023.
Tanggal 3 November Peraturan KPU nomor 23 tahun 2003.
Mengubah persyaratan sesuai dengan putusan MK.
Tanggal 13 November ditetapkan capres dan wakil presiden.
Cawapres. Peraturan KPU 19 2023 belum diperbarui.
Yang jadi persoalan adalah mengapa menerima pendaftaran.
Dan melakukan verifikasi berkas paslon dua.
Yang tidak memenuhi syarat usia sesuai dengan PKPU.
Penerimaan pendaftaran Prabowo Gibran yang tidak memenuhi syarat oleh KPU.
Adalah tindakan yang diskriminatif.
Dalam berita acara verifikasi dokumen.
Persyaratan bakal calon presiden dan calon wakil presiden.
Tanggal 28 Oktober 2023, berkas itu menyatakan bahwa.
Pasangan Prabowo Gibran memenuhi syarat dan disusun.
Dengan berdasarkan pada PKPU 19.
Yang belum direvisi sesuai dengan putusan MK 92.
Bakal cawapres Gibran yang sebenarnya berbeda dalam hal syarat umur.
Diperlakukan sama dengan cawapres yang lain yang sudah memenuhi syarat umur.
Sebagaimana ditetapkan dalam peraturan KPU 19 tahun 2020.
Berkas pendaftaran paslon 02 diterima.
Tidak sesuai dengan putusan MK nomor 27 PUU 5 Romawi 2007.
Yang memuat pertimbangan berkait diskriminasi di syarat umur.
Sebagaimana ditetapkan dalam peraturan KPU 19 tahun 2020.
Berkas pendaftaran paslon 02 diterima.
Tidak sesuai dengan putusan MK nomor 27 PUU 5 Romawi 2007.
Yang memuat pertimbangan berkait diskriminasi.
Diskriminasi adalah memperlakukan secara berbeda terhadap hal yang sama.
Sebaliknya bukan diskriminasi jika memperlakukan secara berbeda.
Terhadap hal yang memang berbeda.
Dalam kasus ini, sebetulnya cawapres Gibran harusnya diperlakukan secara berbeda.
Tapi dalam kenyataannya KPU memperlakukannya sama dengan calon wakil presiden yang lain.
Diverifikasi dengan peraturan yang sama.
KPU melakukan tindakan dalam rangka penyelenggaraan pemilu.
Yang tidak menaati prosedur asas dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Yang ditetapkan dalam peraturan perundang undangan pasal 3 huruf D.
Terutama di undang undang pemilu.
Yang menyatakan bahwa dalam menyelenggarakan pemilu.
Penyelenggara pemilu harus melaksanakan pemilu berdasarkan asas.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 2.
Dan penyelenggaraannya harus memenuhi prinsip.
Mandiri, jujur, adil, berkepastian hukum.
Dan selanjutnya, penyelenggaraan harus netral dan selanjutnya.
Menurut prinsip keadilan pemilu menurut IDEA,
Keadilan pemilu berarti memastikan.
Bahwa setiap tindakan, prosedur, dan keputusan.
Terkait proses pemilu adalah taat hukum.
Keadilan pemilu juga berarti hak kepemiluan dilindungi.
Keadilan pemilu juga berarti memberi ruang bagi pihak yang
Hak kepemiluannya dilanggar, membuat keluhan.
Memberikan keterangan dan menerima keputusan.
Selanjutnya KPU melakukan perubahan PKPU nomor 96.
Menjadi PKPU nomor 23 pada tanggal 3 November.
Sesuai dengan putusan MK.
Seharusnya KPU merubah PKPU nomor 19 tersebut.
Sebelum menerima pendaftaran pasangan calon.
Poin berikut adalah berkaitan dengan mandat verifikasi.
Yang diatur dalam PKPU sehingga putusan MK saja.
Tidak cukup menjadi landasan menerima pendaftaran Gibran.
Meskipun MK telah membuat putusan nomor 90 PUU 2002.
KPU harus tetap mengubah peraturan KPU 19 terlebih dahulu.
Perubahan frasa dalam putusan mahkamah tidak bisa dipisahkan.
Dari kedudukan mahkamah sebagai negatif legislator.
Sehingga putusan mahkamah harus dinilai setingkat dengan undang undang.
Yang memerlukan peraturan KPU untuk dioperasionalkan.
Terutama dalam peraturan KPU.
Hal ini sesuai dengan perintah Undang Undang Pemilu.
Pasal 12, pasal 13, pasal 75 Undang Undang Pemilu.
Dan lebih jauh lagi harus mengacu kepada pasal 231 ayat 4.
Undang-Undang Pemilu yang memerintahkan ketentuan lebih lanjut.
Mengenai tata cara verifikasi terhadap kelengkapan dan kebenaran.
Dokumen persyaratan administrasi bakal pasangan calon.
Diatur dalam peraturan KPU.
Peraturan KPU atas pendaftaran Gibran adalah kesengajaan terhadap.
Kebutuhan peraturan KPU mengatur penyesuaian dengan putusan MK.
Tidak hanya kebutuhan administratif.
Tapi juga kebutuhan hukum pemilu agar tidak timbul kekosongan hukum.
Perubahan PKPU 19 menjadi PKPU 2017.
Yang telah sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Telah melewati batas akhir terhadap pendaftaran paslon.
Dan verifikasi dokumen pasangan calon.
Maka verifikasi terhadap saudara Gibran Raka.
masih menggunakan dasar hukum nomor sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
Tindakan ini, tindakan Komisi Pemilihan Umum membiarkan Rakabuming Gibran.
Terus mengikuti tahapan pencalonan dalam proses pendaftaran dari.
Verifikasi bakal pasangan calon merupakan pelanggaran terhadap prinsip.
Waktunya sudah 10 menit, lewat 1 menit, 11 menit ya.
Akan dihabiskan untuk keterangan ahli tanpa memberi kesempatan.
Pendalaman kuasa hukum ataukah akan dibagi?
Esensinya sudah bisa ditangkap sebenarnya kan, apa yang diterangkan saksi ini.
Tinggal 9 menit untuk pendalaman.
Poin saya menyimpulkan adalah ketidakjujuran dan ketidakadilan dalam proses.
Penetapan Gibran sebagai cawapres bukan sekedar pelanggaran etika, tapi juga
Adalah pelanggaran hukum dan konstitusi.
Catatan saya adalah kerangka hukum pemilu harus dijalankan secara konsisten.
Dan tanpa kelalaian serta tidak boleh diamandemen dalam jangka waktu tertentu.
Perubahan persyaratan dalam waktu yang singkat.
Di tengah proses pendaftaran mengakibatkan perubahan mendasar terhadap peta kompetisi pemilu 2024.
Masuknya Gibran putra presiden menimbulkan ketimpangan arena kompetisi.
Sehingga pemilu sebagai demokrasi prosedural mengalami disfungsi elektoral.
Undang-undang pemilu mestinya tidak diubah di tengah pemilu.
Agar terjadi kesempatan yang sama dan tidak ada yang secara spesifik diuntungkan oleh perubahan dadakan tersebut.
Terakhir, putusan MK terdahulu yang memutus diskualifikasi peserta pemilihan umum.
Mahkamah Konstitusi pernah melakukan diskualifikasi terhadap calon bupati.
Dalam putusan sela nomor 145 PHP Bupati 19 2021 dalam kasus Pilkada Kabupaten.
MK memutuskan diskualifikasi juga terhadap pasangan Yusak Yaluwo dan Yakob Weremba.
Dalam kasus Pilkada Bovendigul nomor perkara 132 PHP 2000.
Begitu juga dengan kasus Dirwan Mahmud dan Hartawan dalam nomor perkara 57 PHP.
Saya kira demikian keterangan saya yang mulia.
Keterangan tertulis secara resmi sudah diserahkan.
Serahkan ke kami, Bapak.
Silakan Pak Heru, masih ada 7 menit.
Terima kasih Pak Ketua, saya izin bertanya.
Mas Bambang silahkan di podium lagi, ada tiga pertanyaan saya.
Dalam slide nomor 4, putusan MK disebutkan pada tanggal 16 Oktober.
Sehingga pada saat itu ada kesempatan bagi.
KPU untuk mengubah putusannya, mengubah peraturannya.
Pendaftaran paling terakhir 25 Oktober.
Jadi pada saat pendaftaran CP, CWP itu dia masih menggunakan KPU.
Peraturan KPU nomor 19 tahun 2002.
Perubahannya baru nomor 20 tahun tanggal 3 November.
Terus kedua, di bukti P17.
Itu ada keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 1632 tahun 2023.
Saya baca hal menimbangnya dan saya baca hal mengingatnya.
Tidak ada satupun hal menimbang itu yang merujuk pada putusan MK.
Tapi kemudian putusan ini mengubah Perkap KPU itu nomor 19 menjadi nomor 23 di hal mengingatnya.
Apakah penetapan seperti ini yang menetapkan presiden jalan untuk presiden itu tidak melanggar prinsip?
Yang ketiga, Komisi Pemilihan Umum di Kabupaten Murung Raya.
Ada berita acaranya, itu baru kami sampaikan.
Ada pernyataan seperti ini, saksi ahli.
Dalam hal ini Komisioner KPU Kabupaten Murung Raya diinstruksikan oleh KPU RI.
Melalui KPU Provinsi Kalimantan Tengah.
Pak Harmain, Pak Sastriadi, Pak Keko, Pak Anton.
Untuk mengubah status partai politik Gelora dari status belum memenuhi syarat menjadi memenuhi syarat.
Jadi di dalam bukti itu nomor 17, bukan, bukti yang sudah kami sampaikan itu.
Ada upaya dari KPU nasional untuk mempengaruhi KPU di provinsi untuk mengubah hasil verifikasi faktual.
Yang menyebabkan suatu partai tertentu berubah dari tidak memenuhi syarat dan memenuhi syarat.
Di mana pelanggaran-pelanggaran prinsip dan azas azas konstitusi ada di situ.
Ahli mengatakan bahwa penetapan Gibran Rakabuming Raka sebagai cawapres melanggar hukum dan konstitusi.
Seandainya pelanggaran ini misalnya tidak dilaporkan kepada badan pengawas pemilu.
Apakah kemudian tertutup untuk
Itu termasuk di Mahkamah Konstitusi.
Yang kedua adalah tadi dikatakan juga ini pelanggaran hukum dan konstitusi.
Berarti undang-undang dan konstitusi.
Kalau dikaitkan dengan pasal bahwa penyelenggara pemilu itu harus tetap mandiri.
Itu apakah kemudian ada kaitannya perlakuan diskriminatif ini?
Kalau kita kaitkan dengan azas atau pasal dalam konstitusi tersebut.
Dari termohon satu pertanyaan kalau ada, atau dua pertanyaan juga boleh.